Bingung mengolah daging atau bagian lain dari hewan kurban? Ada beberapa olahan yang bisa menjadi
Pilihan. Yang pertama, soto Betawi dengan bahan utama daging dan jeroan sapi. Ridwan, pemilik
Kedai Soto Jakarta Bang Madun memberi tip mengolah soto Betawi. Bumbu yang dibutuhkan untuk membuat
Soto Betawi ala Ridwan di antaranya daun salam, serai, dan daun bawang. Menurut Ridwan, bumbu ini
Bisa membantu mengurangi bau amis daging dan jeroan. Sementara itu, untuk menciptakan rasa
Khas sotonya, ia memilih mencampurkan susu, santan, dan air sebagai kuah. Tahu lah takaran-takarannya.
Bumbu dari orang tua. Juga yang makan juga merasa ini kok nggak beda jauh sama yang babe gitu. Maksud.
Yang makan lah bumbunya nggak hilang gitu, nggak berubah gitu. Nah, itulah.
Kita bangga bahwa kita bisa mempertahankan masakan kita gitu. Daging segar direbus terlebih dahulu.
Sampai benar-benar empuk sekitar 3 jam, lalu direndam dengan campuran bumbu. Daging kemudian.
Digoreng untuk dijadikan campuran soto Betawi. Soto Betawi buatan Ridwan juga punya ciri khas.
Yakni bumbu atau sambal kacang. Yaitu sambal kacang sama goreng dagingnya. Kalau yang lain mungkin ya nggak digoreng lah, atau direbus.
Doang dia. Kalau saya kan udah dibumbuin, digoreng juga. Jadi lebih kerjanya lebih double lah gitu.
Sementara di Jakarta ada soto Betawi, di Sulawesi Tengah ada sup yang dinamakan.
Kaledo. Kaledo adalah sup asam tulang kaki sapi dengan sumsum. Agar bau amis.
Daging sapi tidak terbawa ke dalam kuah rebusan, daging dicuci dengan air bersih yang mengalir.
Lemak yang menempel pada daging juga dibersihkan. Untuk menambah cita rasa kuah kaledo, salah satu
Bumbu yang digunakan adalah asam jawa yang direbus dan diremas remas agar keluar sari.
Yang saya tahu ini makanan khas Palu. Kemudian rasanya di tempat lain tidak dapat yang seperti ini. Bapak dari mana?
Dari Sulawesi Selatan. Makassar.
Cara mengolah daging dan waktu perebusan akan menentukan lembut tidaknya daging yang menempel.
Di tulang kaki sapi. Jadi, kalau ingin mendapatkan daging yang benar-benar
Empuk dan lembut bisa direbus lebih lama. Tim Liputan CNN Indonesia.